Satgas Karhutla Kabupaten Bandung menggelar rapat koordinasi terkait penanganan dan kondisi terkini di lokasi lahan yang terbakar Minggu sore di Kompleks Landasan Udara Sulaiman, Kecamatan Margahayu.
Dari hasil rapat tersebut, tim Satgas menyatakan bahwa kebakaran di kawasan objek wisata alam Kawah Putih Ciwidey sudah padam total dan siap untuk kembali dibuka.
Tim Satgas Penanganan Kebakaran Hutan dan Lahan Kabupaten Bandung melakukan rapat koordinasi terkait kondisi kebakaran lahan di kawasan objek wisata alam Kawah Putih Ciwidey pada Minggu sore.
Tim Satgas yang terdiri dari BPBD Kabupaten Bandung, Perhutani KPH Bandung Selatan, Polres Bandung, dan relawan menyatakan bahwa api sudah bisa dikendalikan atau sudah padam total sejak Jumat malam.

Itu kita batasi dulu, pengunjung tidak sampai di sana, di Kawah Putih saja. Perhutani KPH Bandung Selatan akan memberikan imbauan dan edukasi kepada pengunjung di kawasan objek wisata Kawah Putih untuk mencegah kejadian serupa terulang kembali. Kita akan lakukan upaya-upaya, tentu saja promosi wisata dibuka secara terbatas dan juga ada pencegahan kepada atau himbauan kepada pengunjung agar lebih menjaga di
tim satgas yang terdiri dari bbbd kabupaten bandung perhutani kph bandung selatan polres bandung selatan polres bandung selatan dan relawan menyatakan bahwa api sudah bisa dikendalikan atau sudah padam total sejak jumat malam